Aku akan biarkan pembicaraan Gavin dan Afif didengar oleh Tiara.
Afif, Bella itu cinta pertama kamu.
Jangan kamu biarkan dia terjebak dalam pernikahan tanpa cinta.
Aku akan batalkan pertunangan aku.
Aku yang telah membuat kamu dan Bella terpisah.
Tapi bukan berarti kamu bisa marah sama Bella.
Bella gak ada salah apa-apa sama kamu, Viv.
Dan asal kamu tahu.
Bella dan Reno memang sudah menikah.
Tapi asal kamu tahu, Fit.
Mereka berdua tidak pernah melakukan layaknya seorang suami istri.
Dan bahkan setelah ijab kabul, Bella menangis.
Dia langsung pergi ke kamarnya dan mengunci dirinya di kamar.
Dan gak ada satupun orang yang masuk kamarnya Viv.
Bella masih mencintai.
Benar yang dibilang Gavin.
Kalau Afif sebenarnya masih cinta sama Bella.
Mama lagi buat pasta untuk kalian.
Kalian di sini?
Ya udah mendingan kalian tunggu di meja makan aja ya.
Ini bentar lagi selesai kok.
Papa boleh minta nggak?
Ya udah, meja makan sana.
Kenzo hebat banget udah mau habis.
Tambah lagi ya punya mama ya.
Bilang aja mau ngabisin punya papa.
Ini apaan sih? Aku gak mau ke sini.
Di dalam rumah ini ada istri dan juga anak kamu.
Sekarang, kamu buang ego kamu.
Kamu tunjukkan apa yang ada di dalam hati kamu ke Bella.
Kamu masuk ke dalam dan kamu bawa mereka pulang ke rumah.
Maksud Gavin apa bawa Afif ke sini?
Aku harus cari tahu.
Ini konyol tau.
Aku nggak mau masuk ke dalam.
Hati-hati, ada pecahan gelas.
Ternyata bener Afif ke sini.
Mau ngapain dia?
Aku akan biarkan pembicaraan.
Gavin dan Afif didengar.
Jangan kamu biarkan.
Luka kamu ya. Biar aku bersihin. Saya nikahkan dan kawinkan.
Darjo dengan Isabella binti Darman dengan mas kawin 25 gram emas dibayar tunai.
Binti Darman dengan mas kawin.
Saya izin ke kamar dulu.
Maafin aku udah mengkhianati kamu.
Mama gak tahu.
Apa yang Mama lakukan ini salah atau benar?
Kok bawa bantal?
Aku nggak bisa tidur sekamar sama kamu.
Maaf, tapi tolong bilang ke aku ada masalah apa lagi.
Dan kamu, Bella.
Kamu mengkhianati aku.
Sekarang kamu tinggal bersama orang-orang yang berusaha membunuh aku.
Kamu harus percaya sama aku.
Aku cuma satu-satunya orang yang percaya kamu masih hidup.
Aku udah kasih tahu ke semuanya.
Tapi gak ada satupun orang yang percaya sama aku, Afif.
Tapi kamu melupakan aku, Bella.
Kamu malah menikah sama orang yang selama ini mengincar cinta kamu.
Untung ini luka yang gak parah.
Apa Afif udah pergi?